Calon Wakil Presiden Maruf Amin mengaku tidak sakit hati kepada orang yang mengedit fotonya.
Sehingga terlihat memakai kostum Sinterklas dalam video ucapan Selamat Natal.
Ma'ruf Amin mengaku sebagai kiai dirinya sudah terbiasa dengan ujaran kebencian.
Atau informasi palsu yang kerap ditujukan kepadanya.
Kiai itu nggak boleh sakit hati.
Sudah jadi kiai itu sudah siap untuk di begitu-begitu kan gitu.
Yang video ucapan Natal itu benar ya, Pak? Abah menyampaikan.
Kalau ngucapin Natal mah ya itu kan memang tidak ada larangan MUI.
Dan Masyaikhul Azhar, ulama-ulama Azhar juga membolehkan.
Syekhul Azhar, Syekh.
Apa namanya? Calon Presiden Joko
Widodo membantah tudingan yang menyebut pasangannya calon wakil presiden Maruf Amin.
Tidak mendongkrak hasil survei.
Jokowi menyampaikan hal ini setelah bersilaturahmi ke rumah Maruf Amin.
Di Jalan Situbondo, Jakarta Pusat, Jumat siang.
Menurut Jokowi, Maruf Amin justru mendongkrak tingkat elektabilitas pasangan calon presiden.
Dan Wakil Presiden nomor urut 01 tersebut.
Calon presiden petahana itu menyatakan.
Sejauh ini survei yang dilakukan sejumlah lembaga survei.
Tentang dirinya dan Maruf Amin menunjukkan hasil yang baik.
Ya, tadi bicara sedikit mengenai
Hasil-hasil survei yang ada gitu aja.
Sejauh ini Pak Ma'ruf Amin tidak mendobrak.
Elektabilitas pasangan ini, Pak?

Dongkrak siapa bilang.
Di surveinya kelihatan.
Kalau soal persiapan debat ada dibicarakan.
Enggak, masih lama, masih 3 minggu lah.
Nanti kalau kurang 2 hari baru kita bicara masalah ini.
Bicara sekarang lupa nanti malam.
Terkait tema-tema.
Gimana Pak untuk sudah ditutup?
Kita tadi bicara urusan makan siang.